5 unit lapak pedagang kaki lima di Pasar Tumpah,
Kecamatan Gunung Putri, Kabupaten Bogor terbakar Senin sore.
Kobaran api membakar barang dagangan, baju, dan sepatu.
Dan membuat pedagang lainnya panik.
Diduga pembakaran sampah menjadi pemicu peristiwa ini.
Puluhan warga dan pedagang panik menyelamatkan dagangannya.
Saat kebakaran melanda Pasar Tumpah di Kecamatan Gunung Putri, Kabupaten Bogor, Senin sore.
Selain tiupan angin kencang,
Barang dagangan yang banyaknya berbahan material kayu dan plastik.
Membuat kobaran api cepat membesar hingga melumat jalur lapak semi permanen ini.
Api baru padam setelah warga menyiramkan air dengan alat seadanya selama lebih dari 1 jam.
Diduga kebakaran terjadi akibat pembakaran sampah yang tak jauh dari lapak pedagang.
Ya, api tahu-tahu gede dari belakang. Dari apa sih, Bang? Dari pembakaran.
Udah 4 kali kejadian. Oh, udah 4 kali. Kebakaran kali ini nggak bisa diselamatin lagi. Ya Bang, jualan apa Bang?
Akibat peristiwa ini, 5 unit lapak PKL hangus terbakar.
Ratusan baju hingga sepatu barang dagangan juga ludes diamuk si jago merah.
Kerugian akibat kejadian ini ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.